Di Indonesia, pemerintah mengumumkan tambahan 12.001 kasus baru di Indonesia pada hari ini, 31 Januari 2020.
Jika diakumulasi, saat ini total kasus positif COVID-19 berjumlah 1.078.314 orang.
Sementara itu terdapat tambahan 10.719 pasien sembuh dan total kini 873.221 orang.
Lewat situs satgascovid19.go.id, Kemenkes juga mengumumkan tambahan 270 pasien yang meninggal dunia sehingga saat ini totalnya menjadi 29.998 jiwa.